Selasa pagi, ratusan prajurit Paskas dan Pusdiklat Paskas dari Markas Komando Korps Paskas TNI Angkatan Udara.
Melakukan kegiatan terjun taktis statik atau terjun dengan membawa senjata dan perlengkapan tempur lainnya.
Untuk titik muat dilakukan di Lanud Husein Sastranegara, Kota Bandung.
Dan dropping zone dilakukan di runway Lanud Sulaiman, Kabupaten Bandung.
Yang berbeda dari latihan terjun biasa, dalam latihan taktis statik kali ini.
Para prajurit diharuskan melompat dari pesawat C-130 Hercules.
Di ketinggian yang lebih rendah dari latihan biasanya, yakni 1.200 hingga 800 kaki.
Di mana ketinggian tersebut merupakan standar untuk kesiapan tempur.
Kegiatan terjun yang rutin dilakukan setiap 6 bulan ini diikuti 640 penerjun.
Yang dibagi dalam 14 sorti selama 4 hari dimulai sejak hari Senin kemarin.
Jadi setiap prajurit Korpaskhas itu harus mampu untuk melaksanakan tugas.
Dalam rangka pemindahan pasukan, salah satunya lewat terjun payung ini.
Nah, kemampuan-kemampuan ini harus kita bina dan kita pelihara.
Jadi pada triwulan pertama inilah kita akan melatihkan mereka dalam latihan perorangan.
Bentuknya adalah terjun payung.
Selain dilakukan di Bandung, latihan terjun taktis statik juga diberlakukan.
Untuk seluruh prajurit Paskhas di markas komandonya masing-masing di seluruh Indonesia.
Seperti di Jakarta, Pekanbaru,
Madiun, dan lainnya.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.